Bayar enggak diganti dengan infak buat saya sama saja. Nanti saya selesaikan setelah ini. Golkar lebih merasa nyaman berada di sana.
Daripada dengan PDIP.
Tapi kita mari sama-sama kita membangun bangsa ini.
Jadi PDIP merasa tidak ada.
Konstelasinya kan biasa.
Sama kayak 2014 juga kan begitu. Ya toh?
Jadi koalisinya sama.
Pertarungannya masih sama.
Ya semua dekat.
Semua partai kita dekat kok.
Karena kita bersahabat di DPR di mana pun.
Tapi kan pilihan-pilihan.
Politik tentunya masing-masing punya.
Tapi persaingan makin ketat nih Pak berarti Pak?
Ada persaingan.
Ya toh? Strategi yang ditetapkan.
Di 2024 berarti makin matang ya Pak dengan pemetaannya udah selesai. Oh, kita.
Udah matang, udah lama.

Sudah siap dari lama.
Karena kan kita, kenapa kita siap lebih lama?
Kita kan dari awal.
Kita bisa mencalonkan sendiri.
Jadi persiapan kita sudah matang.
Kalau ada partai-partai.
Mau kerjasama dengan kita.
Kita membuka pintu terus.
Kalau kesiapan kita udah matang.
Karena kita nggak tunggu ada.
Kerjasama dengan partai lain.
Sudah bisa mencalonkan.